Mahasiswa baru Unila hasil titipan beberapa pihak. Dari 23 daftar nama calon mahasiswa titipan itu, Zulhas disebut

Mengungkapkan isi percakapan via pesan singkat.
Singkat antara Zulhas dengan salah satu perantara Karomani. Karomani yang hadir.
Kepada detik.com, Zulhas membantah dirinya menitipkan keponakannya kepada Karomani.
Dirinya bahkan menyebut tidak mengenal sosok ex-rektor Unila itu.
Bahkan membantah memiliki keponakan bernama Zaki Al-Ghifari.
Ketua Umum PAN itu pun menghindar saat dimintai konfirmasi di sela pertemuannya dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto pada Rabu malam.
Sebelumnya pada 19 Agustus lalu,
Komisi Antirasuah KPK berhasil.
Membekuk Rektor Universitas Negeri Lampung Karomani.
Melalui operasi tangkap tangan.
Dalam OTT itu KPK mengamankan sejumlah barang bukti.
Beberapa barang bukti ratusan juta rupiah.
Dan deposit berbentuk emas senilai 1,4 miliar rupiah.